Bermain balok susun, serta memasak dan makan bareng keluarga.
Menjadi obat melepas kerinduan Wali Kota Bogor, Jawa Barat, Bima Arya.
Setelah sebulan terpisah akibat terinfeksi COVID-19.
Setelah sembuh, ia pun terus menyemangati pasien lain.
Agar melawan penyakit dengan sugesti dan menjaga kebugaran tubuh.
Sebelumnya, orang nomor satu di kota hujan ini.
Sempat menjalani isolasi medis selama 22 hari.
Di RSUD Kota Bogor.
Serta isolasi mandiri sepekan di rumah.
Hingga resmi dinyatakan sembuh pada Sabtu kemarin.
Adapun Dinas Kesehatan mencatat total pasien COVID.
Kota Bogor yang sembuh 4 orang.
Setelah serangkaian tes swab.
Tim dokter RSUD Kota Bogor menyatakan saya sembuh dan sehat dari COVID-19.
Walaupun selama beberapa hari, mungkin seminggu ke depan,
Masih harus tetap isolasi secara mandiri di rumah.
Bagi saudara-saudara yang masih terpapar COVID-19,
Dengan kekuatan mental kita, dengan keimanan kita.
Insya Allah kita bisa lalui ini.
Selain telah membuat buku tip panduan diri melawan COVID-19.
Berdasarkan pengalaman, Bima dijadwalkan kembali berdinas pekan depan.
Untuk memimpin Bogor melawan pandemi virus corona.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.